Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gitu sih epilog di lagu terbaru Danilla Riyadi ya.
Nah, awal tahun 2022 Danilla membuka perjalanan musiknya dengan Laid Back.
Ada manis-manisnya, namun terdengar sangat lugas.
Kita akan bahas makna Most Valuable Player alias MPV.
Dalam album Pop Sublime dan langsung bersama kami ada sang musisi Danilla Riyadi.
Halo, selamat malam Mbak Puspa.
Hai, selamat tahun baru.
Danilla membuka awal tahun dengan album baru Pop Sublime dan ada MTV.
Oh, Sunda pisan gitu ya.
Itu terjadi karena kecelakaan sih sebetulnya.
Tapi ternyata kecelakaannya manis, jadi kita pakai jadi judul single.
MPV juga di dalamnya.
Kalau lihat komentar netizen ya, netizen plus 62 gitu.
Kayaknya Danilla dianggap lebih mature.
Gitu dengan lagu ini.
Danilla merasa seperti itu nggak sih dengan karya terbaru ini?
Mungkin dari segi musik iya kali ya.
Tapi kayaknya dari yang lain enggak, sama aja.
Dari segi musik.
Kalau dari liriknya gimana?
Karena kalau melihat karya karya Danila sebelumnya banyak diksi gitu.
Sementara ini lugas, bilang aja suka, udah gitu.
Inspirasinya datang dari mana lagu ini?
Datang dari COVID sih sebetulnya.
Di COVID kan apa ya?
Kayaknya sebetulnya secara ide tuh.
Lagi mentok banget gitu, Mbak Puspa.
Jadi secara nggak langsung ternyata selama COVID itu adalah masa inkubasi.
Dan kayak nggak ada di kepala aku tuh beranalogi.
Atau diksi yang bagus-bagus tuh nggak ada.
Yaudah deh, Danilla yang biasanya ada di YouTube interview.
Sekarang dimasukin ke dalam sebuah lagu gitu liriknya.
Itu kenapa epilog epilognya bahasanya ya memang bahasa ngobrol aja gitu sehari-hari.
Oke, ini ngerjainnya bareng siapa, Danila?
Ini diproduseri oleh Ota Tarega.
Dia pembuat lagunya dan juga aransemennya juga.
Terus dibikin juga sama aku juga.
Dan sebetulnya yang main musiknya juga anak-anak yang biasa manggung bareng aku kalau live.
Jadi masih satu tim lah.
jadi satu tim lah
Produksinya juga sama tim produksi yang biasanya live.
Terus kita semua borong mereka bawa ke studio.
Nah, kalau tadi dibilang pandemi ini.
COVID-19 jadi masa inkubasi khususnya buat Danila.
Kemudian pengerjaan menggarap album ini gimana?
Kan tadi ngomongnya kolaborasi masih dengan teman teman yang lain nih.
Teman-teman yang biasa mengerjakan musik-musik Danilla.
Artinya masih apa namanya ya?
Masih sering berkomunikasi?
baik online dan juga di studio
Akhirnya ketemuan juga.
Yang pasti sih waktu ya.
Dan apa namanya, jadwal.
Karena kan waktu itu juga tidak boleh ada kerumunan.
Terus apa namanya?
Udah mana timnya banyak yang dari Bandung.
Jadi kita terpaksa bikin semacam rundown dalam satu bulan.
Dan kita semua pada PCR test.
Terus minggu ketiga atau keempatnya PCR lagi.
Jadi banyak post di tesis sebetulnya.
Cuman di luar dari itu semuanya.
Kayaknya anak-anak emang poinnya adalah ketemu.
Karena udah kangen hampir 2 tahun gitu ketemu.
Itu sih lebih ke waktu.
Nah, sebelum pandemi kan kita tahu Danilla sering banget mengisi panggung.
Baik acara komunitas maupun juga berskala besar.
Tanda kutip waras, produktif dalam 2 tahun ini?
Apa ya, mungkin yang pasti nonton nonton nonton film atau apa pun itu membantu kewarasan sih. Terus juga.
Itu tadi seperti Mbak Puspa bilang, kita tetap kontak sama teman-teman yang terdekat, apalagi timnya Danila gitu.
Supaya walaupun COVID nih kita tetap harus ada yang dilakuin buat nantinya.
Karena kita semua sih percaya akan ada habisnya gitu sih COVID ini.
Jadi itu sih sejauh ini yang membuat kita stay sane.
Sama main musik ini ya, secara online bareng-bareng.
Ya, itu juga jadi apa ya, jadi obat sih karena.
karena walaupun gak ada yang nonton tetep chemistry sama lainnya gitu ya

Anak tuh tetap harus dijaga gitu.
Tapi gini, kan pandemi menghambat semuanya ya, teman teman musisi juga.
Kalau melihat akhirnya ini rilis, MPV dan juga Pop Seblay rilis di tahun 2020.
Apakah memang plannya seperti ini atau gimana sebelumnya, Danila?
Sebetulnya ini tuh lagu repertoar yang ada di album Pop Sublay nanti itu.
Sudah jadi dari 2000.
Memang proses rekamannya itu sempat kehambat karena kan kayak ada PPKM dan lain sebagainya.
Kita memang harus di rumah semua.
Jadi pada saat PPKM itu akhirnya kita memutuskan untuk yaudah deh rekamannya di 2021 aja gitu.
Dan tadinya kita punya niatan untuk rilis di 2021, cuman nggak sempet itu karena kita memang semua swadaya gitu.
Jadi kita nabung lah, terus kita atur waktu sendiri, semua kita kerja.

Tapi ngomongin soal MPV ini, ada monolog di akhir lagu yang menarik perhatian.
Terdengar gamblang apa adanya tadi kalau Danila bilang, curahan hati untuk para pendengar Danila.
Emang ada keresahan apa sih sebetulnya yang dirasakan?
Sebetulnya sih ada beberapa gitu kayak yang lebih suka.
Danilla tuh bikin karyanya kayak album satu aja gitu.
Sementara buat aku dan kawan-kawan, kita semua kan evolve ya, dengerin lagu juga nggak yang itu-itu doang.
Jadi walaupun bikin lagu yang sama seperti album pertama, rasanya pasti beda.
Ke pendengar juga pasti beda.
Dan dari situ aku jadi mikir sebetulnya setiap kali rilis album kita tuh selalu mulai dari nol.
Jadi apa yang aku bicarain, apa monolognya itu sudah terjadi dari.

Setiap bikin album tuh selalu berpikir kita mulai dari nol.
Karena mereka belum ada yang dengerin lagunya gitu.
Dan di sini spesifiknya sih untuk itu, untuk orang-orang yang memang nyuruh Danilla untuk bikin album seperti album satu.
Tapi secara panggung atau nantinya kita udah pasti akan bawain lagu-lagu yang lama gitu.
Karena kita juga tidak mau apa ya, tetap itu adalah bagian dari Danilla yang sekarang.
memang itu dia kita kayak semua serba mulai dari nol setiap kali nol
Itu dia. Kita kayak semua serba mulai dari nol setiap kali bikin karya baru sih.
Itu kenapa sosial media juga konten-konten lama hilang karena mau mulai dari nol juga?
Iya, ceritanya gitu. Tapi paling nanti dinaikin lagi kali kalau bosan.
Jadi di archive dulu ya, nanti dikeluarin lagi.
Tapi ngomongin tahun 2022, resolusi tahun ini apa sih?
Dari seorang Danilla Riyadi?
Kayaknya kita ada gangguan komunikasi nih.

Danila, terima kasih banyak ya sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Nanti mungkin bisa post post aja di Instagram resolusi 2021.
Sehat selalu, bye bye.